Dua lokasi pemakaman khusus jenazah terindikasi COVID-19 berada di TPU Tegal Alur dan TPU Pondok Rangon.
Hal ini ditetapkan oleh Pemprov DKI Jakarta sebagai bagian dari hasil koordinasi dengan Dinas Pertamanan dan Pemakaman.
Serta para pemuka agama terkait pembuatan SOP tata cara penguburan jenazah COVID-19.
Kita tahu bahwa jenazah itu harus diperlakukan secara khusus ya, dan ini sudah kita informasikan ke semua rumah sakit yang di Jakarta.
Di tempat pemakaman Pondok Rangon ada blok khusus di Blat 91 sebagai tempat pemakaman jenazah terinfeksi virus COVID-19.
Pihak makam tidak memiliki jumlah pasti jenazah yang terinfeksi karena beberapa jenazah yang dikuburkan ada yang berstatus
ODP, dan PDP.
Namun, persiapan dilakukan pihak makam mengantisipasi lonjakan jenazah yang datang.
Aktivitas yang Anda lihat di belakang saya ini adalah petugas yang mengenakan alat berat untuk melakukan proses pemerataan tanah.
Memang setelah ditunjuk sebagai TPU khusus dalam pemakaman jenazah yang terinfeksi virus COVID-19.
Pihak pemakaman sendiri menyediakan space khusus dan setiap harinya melebihkan 3 hingga

Untuk yang diperuntukkan bagi jenazah yang terinfeksi virus COVID-19.
Pengurusan jenazah yang akan dikuburkan dilakukan oleh petugas kesehatan rumah sakit dan dinas kesehatan.
Lokasi penguburan harus berjarak 50 meter dari sumber air dan 500 meter dari permukiman terdekat.
Petugas makam yang membantu penguburan juga dibekali alat keamanan serta disemprot disinfektan setelah penguburan.
Istilahnya kalau emang untuk pengarahan dari atasan kita udah ada.
Yang penting kita untuk persiapan.
Safety kita di sini aja perlengkapan dengan perlengkapan seadanya, kita dengan sarung tangan.
Hanya masker aja dan perlengkapan kerja kita yang sehari kita pakai itu aja sih.
Untuk orang yang penting kita safety, karena kan di rumah sakit itu sendiri sudah safety.
Udah ngikutin SOP karena jenazah dimasukkan ke kantong jenazah, dimasukkan ke peti, peti di wrapping kembali.
Selain itu, jarak pelayat dan makam dibatasi 5 meter.
Hal ini untuk menghindari penularan COVID-19.
Reza Ramadan, Andi Angga, Jakarta.